Target pengumpulan 1 juta KTP oleh teman Ahok akhirnya tercapai.
Artinya Basuki Cahayapurnama atau Ahok telah memiliki amunisi penuh.
Untuk maju dalam pemilihan Gubernur DKI Jakarta 2017 sebagai calon independen.
Pada saat yang sama, tiga partai politik yaitu Nasdem, Golkar, Hanura,
Secara resmi telah memberi dukungan untuk Ahok untuk maju dalam pemilihan kepala daerah DKI Jakarta nanti.
Ia mengaku selama ini teman Ahok tidak mempermasalahkan.
Jika nantinya ia maju dalam pemilihan Gubernur DKI Jakarta melalui jalur partai politik.
Tapi menurut Ahok hingga saat ini belum ada partai yang memberi surat resmi pencalonan.
Yang bisa mengamankan posisi Ahok untuk mencalonkan diri.
Suratnya mana dong? Kalau suratnya nggak ada, mereka bilang kita mau rekap 1 juta.
Mau digandakan jadi 3 juta.
Mau tanda tangan materai gitu banyak.
Belum lagi mau verifikasi faktual.
Kalau nggak ada pegangan hitam di atas putih, teman Ahok udah tinggal sebulan baru bilang enggak, dia nggak ke Uber.